Pemerintah memutuskan untuk memperpanjang PPKM level 4 di Jakarta hingga tanggal 16 Agustus mendatang.
Meski demikian, ada beberapa penyesuaian aturan dalam PPKM level 4.
Salah satunya adalah uji coba pembukaan secara bertahap mal-mal di 4 kota.
Salah satunya di Jakarta dengan berbagai aturan.
Dan untuk mengetahui bagaimana implementasi aturan dan teknisnya di lapangan,
Hari ini saya akan berkunjung ke salah satu mall di wilayah Jakarta Barat.
Ada beberapa aturan baru yang ditetapkan pemerintah dalam uji coba mal ini.
Anak-anak di bawah 12 tahun dan lansia di atas 70 tahun juga dilarang memasuki mal.
Selain itu, seluruh pengunjung dan karyawan mal juga wajib sudah divaksin.
Yang dibuktikan melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Pada pembukaan hari pertama.
Mal di Jakarta Barat ini masih banyak pengunjung yang kebingungan.
Karena belum mengunduh aplikasi Peduli Lindungi di ponsel mereka.
Ini masalah support dari login handphonenya nggak bisa, Pak.
Jadi apa sih dari aplikasi sistemnya nggak support ke handphonenya.
Jadi kan ada handphone yang bisa support ke aplikasi.
Mungkin dari handphone saya nggak support ke aplikasinya.
Kalau untuk sistem sih mungkin ya untuk lebih ditingkatkan lagi dari kualitas aplikasinya sih, Pak.
Karena itu bagi Anda yang ingin ke mall,
Sebaiknya jauh-jauh hari ini sudah menginstal aplikasi ini.
Sehingga ketika datang ke mal ini tidak menghabiskan waktu.
Dan di samping saya ini sudah ada scan barcode aplikasi Peduli Lindungi.
Saya akan coba untuk scan untuk masuk ke mall ini.
Nah, jadi setelah scan ini tertulis bahwa saat ini saya berada di urutan 1400.
Dari total kapasitas mal adalah 2.900.
Artinya saya masih memenuhi kuota untuk masuk ke dalam mall.
Nah, lalu saya akan coba check in.
Nah, setelah check in, tulisannya saya berwarna hijau, artinya.
Warna hijau artinya saya sudah divaksin dan boleh memasuki mall.
Dan kalau misalnya warnanya ini merah, maka saya tidak boleh memasuki mal.
Dan kalau misalnya kuning, maka harus diverifikasi.
Oleh petugas di helpdesk karena beberapa kasus memang banyak pelanggan yang bermasalah ketika melakukan scan barcode.
Apakah misalnya mereka sudah divaksin ternyata dalam scan barcode ini warna merah.
Nah, inilah yang butuh verifikasi.
Dan ini juga menjadi catatan dan juga masukan dari Kementerian Kesehatan.
Untuk mengoptimalkan lagi aplikasi Peduli Lindungi.
Nah, mas saya sudah hijau, saya boleh masuk?
Siap, terima kasih.
Ya, pada hari pertama uji coba pembukaan mal secara bertahap.
Memang pantauan saya masih banyak pertokoan ataupun tenan yang belum buka secara full.
Lalu juga yang menjadi catatan bagi calon pelanggan adalah.
Di masa uji coba pembukaan mal secara bertahap ini,
Pihak pengelola mal tidak menyediakan makan di tempat ataupun dine in.
Demikian ini juga menjadi win-win solution di tengah angka COVID-19 yang masih fluktuatif.
Ini menjadi win-win solution agar dapat melihatkan kembali.
Perekonomian di pusat perbelanjaan di tengah pandemi.
Reza Ramadan, Urip Handoyo, Jakarta.